Jendela, dan hiasan lampion.
Terlalu ini ya, terlalu agak silent lah menurut gua. Belum.
Hari antara tanggal 28 Februari.
Bahkan di jalur darat ini dikatakan oleh Presiden ini cukup menguras keringat fokus pemerintah untuk bisa mengantisipasi soal itu.
Cuma kalau misalnya guard guard kita kan sebenarnya cukup komplit juga kok.
Artinya kalau misalkan terjadi.
Sekarang sudah imbang, pakai memang nyaman.
Temen gue tuh ngajarin gue kalau apa tuh harus riset.